Seorang begal sadis di Karawang tewas ditembak polisi saat berusaha melarikan diri.
Sementara itu di Sukabumi, pria mabuk yang meresahkan warga digiring ke kantor polisi.
Bersama informasi lainnya, berikut Kilas Kriminal selengkapnya.
Petualangan kriminal KR, seorang begal berusia 19 tahun asal Karawang.
Berakhir di tangan petugas Satuan Reserse Kriminal Polres Karawang.
Begal yang tak segan melukai korbannya saat beraksi ini.
Tewas ditembak polisi saat mencoba merebut senjata polisi dan melarikan diri.
Selama hidupnya, pelaku yang biasa beraksi di kawasan Karawang, Purwakarta, hingga Subang ini.
Kurang lebih sudah melakukan begal sebanyak 80 kali.
Terekam kamera pengawas CCTV, tampak dua pencuri kendaraan bermotor di Desa Cilame,
Kabupaten Bandung Barat sedang beraksi.
Saat menjebol pagar hingga mengambil motor,
Pemilik kendaraan sedang tertidur pulas di dalam rumah.
Warga resah karena tak kurang 10 kasus pencurian kendaraan bermotor.
Kerap terjadi di sini sejak 3 bulan terakhir.
Dianggap meresahkan warga Desa Pamurayan, Kecamatan Cibadak, Kabupaten Sukabumi.
Seorang pria mabuk dievakuasi polisi.
Sebelumnya polisi mendapatkan laporan warga.
Saat pemuda mabuk ini tergeletak di depan sebuah toko kelontong.
Pria berusia 22 tahun ini lalu dibawa ke Polsek Cibadak.
Beserta satu motor yang ikut diamankan.